Suatu ketika, di luar piramida, Laut Merah dan menara yang menyentuh langit. Di sana berdiri hutan ungu yang disebut Tanah Mirako. Tanah Mirako adalah rumah bagi makhluk ajaib paling indah di bumi dan dilindungi oleh gelembung kubah magis yang membuatnya tidak terlihat dari seluruh dunia.
Tanah Mirako diperintah oleh Centaurus bersaudara, makhluk setengah manusia dan setengah kuda.
Kakak laki-laki tertua, Pegesander, adalah yang paling bijaksana dan paling cerdas dari ketiganya.
Dia mengambil semua keputusan yang terkait dengan hukum.
Dan ketertiban di kerajaan, tapi dia juga sangat pemarah.
Saudara kedua, Doralo, adalah yang terkuat dan bertugas melindungi kubah magis dari para penyusup.
Adik bungsu, Arion, adalah makhluk yang paling tampan dan mempesona di seluruh kerajaan.
Dia begitu menarik sehingga Putri Duyung, Peri, dan para wanita naga tidak bisa menahan jatuh cinta padanya.
Arion bertanggung jawab atas sihir ajaib dan memastikan bahwa tidak ada yang pernah menggunakan mantra untuk alasan yang salah.
Bersama-sama, ketiga Centaurus bersaudara memerintah tanah Mirako dan memastikan bahwa semua orang tetap bahagia dan damai.
Namun ketika musim semi tiba, saatnya untuk kejuaraan penyihir terbesar yang biasa.

Penyihir dari berbagai bagian di tanah Mirako datang untuk.

Taurus bersaudara yang menjadi penyihir terhebat di negeri itu menjadi jurinya.
Kerumunan menunggu dengan tidak sabar.
Pada awalnya datang Ice Damsel yang membungkuk di depan Centaurus bersaudara.
Dan kemudian membuat struktur es keluar dari gelas Pegasender dan tampak seperti Pegasender.
Pegasander tersenyum. Kerumunan bersorak.
Selanjutnya, datang dalam tong air bergerak Green Merman.
Dia membungkuk di depan Centaurus bersaudara dan menciptakan gelembung-gelembung air di udara.

Dia kemudian melompat di udara dari air, berubah menjadi versi kecil dirinya terperangkap dalam gelembung.
dia kemudian melompat udara dari air berubah menjadi versi kecil dirinya terperangkap dalam gelembung

Pegasender memandang Doralo dan mengangguk.
Selanjutnya datanglah Todd singa.
Yang bisa memantul seperti yang tidak bisa dilakukan orang lain.
Kemudian seorang wanita naga diikuti oleh peri.
Itu berlangsung sepanjang hari dan banyak orang menyukainya.
Ketika Centaurus bersaudara akhirnya mulai membahas di antara mereka sendiri tentang siapa pemenangnya.
Tiba-tiba mereka mendengar seseorang memanggil.
Halo, ada orang di sana? Aku pikir aku tersesat.
Arion segera berdiri dan menggerakkan tongkatnya.
Tetapi sebelum dia bisa membuat mantra,
Muncul dari semak-semak seorang wanita yang sangat cantik sehingga dia terdiam.
Wanita yang mengenakan gaun biru yang indah.
Tampak seperti seorang putri.
Oh, aku senang akhirnya aku bertemu dengan.
Wanita itu jatuh tidak sadarkan diri.
Semua warga Mirako berkumpul di sekelilingnya dan menatapnya dengan kagum.
Bagaimana mungkin manusia masuk Mirako?
Doralo melompat ke udara dan terbang.
Ke udara ketika mereka melompat satu persatu juga.
Sementara itu, Erian menutup matanya dan mendorong jarinya ke pelipis Naina.
Tapi aku tidak bisa melihat yang lain.
Penjaga, bawa dia ke penjara dan kunci dia sampai Doralo mengetahui siapa penyusup ini dan apa motifnya.
Para penjaga sekaligus menggunakan sihir mereka.
Mengangkat Putri Naina.
Dan membawanya ke menara penjara.
Sementara Putri Naina pingsan dan melayang di udara.
Malam itu Doralo kembali kepada saudara-saudaranya dan menjelaskan.
Bahwa ia tidak dapat menemukan bagaimana Putri Naina memasuki tanah Miraku.
Karena kubah magis tersegel sempurna dari semua sisi.
Kami terus menyelidiki.
Karena tidak pernah ada manusia menginjakan kaki di tanah kami.
Dan kami ingin untuk tetap seperti itu.
Sampai itu terjadi.
Gadis itu tetap sebagai tahanan.
Doralo mengangguk dan pergi.
Sementara Arion tampak khawatir.
Erien dengan sihirnya muncul di penjara tempat Naina dikurung.
Dia berbaring dan menangis.
Ketika dia melihat Arion, dia langsung jatuh tersungkur.
Tolong lepaskan aku.
Karena aku tidak melakukan kesalahan apa pun dan tentu saja tidak mau.
Aku dibawa ke sini oleh angin topan.
Dan menghancurkan seluruh kerajaanku.
Tolong biarkan aku bebas, manusia kuda.
Mendengar dia memanggilnya manusia kuda.
Erian tertawa kecil.
Jangan khawatir, oh wanita cantik.
Sekarang aku tahu siapa kau.
Aku akan memberitahu semua saudaraku tentang itu.
Dan mereka akan membebaskanmu.
Terima kasih banyak, manusia kuda.
Bisakah kita beritahu mereka sekarang?
Karena penjara ini membuatku sulit bernapas.
aku ingin menemukanmu
arian aku ingin menemukanmu
arian aku ingin menemukanmu
aku ingin menemukanmu
aku ingin menemukanmu
aku ingin menghirup udara segar
kaka sulungku pegasender
Aku, Pegasender.
Sangat pulas sekali tidurnya.
Dan tidak ada yang mengganggu dia saat dia tidur.
Tapi jangan khawatir.
Dengan sihirku, aku akan membawamu ke taman terbuka.
Tempat kau bisa menghirup udara segar di bawah bintang bintang.
tempat kau bisa menghirup udara segar di bawah bintang bintang
dan sebelum matahari terbit
Kita akan kembali ke penjara.
Dan kemudian aku akan memberitahu kakakku segalanya tentang.

Kelelawar yang mengantuk.
Yang tergantung terbalik di luar penjara.
Aku tidur dengan nyenyak.
Kelelawar yang mengantuk, kami akan segera meninggalkanmu.
Arion dengan tongkat sihirnya.
Menciptakan celah berkilau di dinding.

Dan keduanya keluar dari penjara.
Dengan berpegangan tangan.
Kelelawar yang mengantuk menutup matanya.
Di luar, bulan bersinar terang.
Dan bintang-bintang tampak.
Arian dengan tongkat sihirnya.
Berubah menjadi manusia.
Naina memandangnya dengan kagum.
Karena hanya di bawah sinar rembulan.
Dia bisa melihat wajahnya.
Dia langsung jatuh cinta kepadanya.
Keduanya berbaring di rumput lembut.
Dan menatap bintang-bintang.
Tanpa mengucapkan sepatah kata pun.
Jari-jari mereka terjalin.
Saat mereka berpegangan tangan.
Meniup rambut mereka.
Dan tak lama kemudian.
Ketika matahari terbit keesokan harinya.
Seorang penjaga bergegas ke ruang sidang.
Dan memberitahu Pegazander.
Kakak, jangan khawatir.
Tidak pergi terlalu jauh.
Aku akan membawanya kembali padamu.
Aku akan menangkap tahanan itu.
Dengan tanganku sendiri.
Penjaga, beritahu Arion.
Untuk segera menemui kami.
Kami akan keluar mencari tahanan.
Para penjaga mengangguk.
Dan kedua saudara Centaurus itu.
Terbang di udara.
Sementara itu, Erin dan Neina.
Terbangun ketika sinar matahari jatuh di wajahnya.
Keduanya saling tersenyum.
Aku menikmati pertemanan denganmu.
Arion, namaku adalah Arion.
Keduanya tersenyum dan berpelukan.
Mengubah Arion kembali menjadi Centaurus lagi.
Pegasender dan Doralo yang sedang terbang.
Mencari sang putri.
Tiba-tiba melihat mereka.
Arian dan Nena.
Berbalik ke arah mereka ketika.
Keduanya mendarat. Dengan marah,
Pegesender melepas pedangnya.
Dan meletakkannya di pundak Arion.
Gadis itu lebih berarti bagimu daripada.
Saudara-saudaramu dan Mirako.
Kakak, aku mohon, aku bisa menjelaskannya.
Tidak ada yang perlu dijelaskan.
Karena kita telah melihat.
Apa yang perlu dilihat dengan mata?
Kepala kita sendiri.
Dia bergerak maju dan menyambar.
Tongkat Arion dari tangannya.
Aku telah menjatuhkan hukuman mati.
Ini akan menjadi hukuman yang lebih baik untukmu.
Tongkatnya ke tongkat Arion.
Dan segera mengeluarkan semua.
Sihirnya. Dengan ini.
Kau diasingkan dari Miraco.
Dan segera setelah kau keluar.
Dari kubah, kau akan berubah menjadi.
Bentuk manusia yang dengan rela kau siapkan.
Untuk gadis ini.
Keputusan kakak sudah final.
Erin dan Neina berbalik dan pergi.
Ketika Arion keluar dari kubah,
Ia berubah menjadi.
Keduanya berpegangan tangan.
Dan pergi sejauh mungkin dari.
Arian sedih dan Naina juga.
Sedih karena dia menyalahkan dirinya.
Sendiri untuk itu semua. Kemudian.
Pada hari itu, ketika mereka duduk.
Di dekat sungai untuk makan buah-buahan.
Dan minum air, beberapa penyihir.
Jahat tiba-tiba muncul di udara.
Mereka tertawa jahat.
Sadoha adalah pencuri jiwa.
Paling jahat di antara mereka semua.
Centaurus yang paling tampan.
Ada di sini dalam bentuk manusia dengan.
Seorang wanita manusia.
Jadi itu benar.
Kau telah diasingkan dari Mirako.
Di belakang Arion saat dia menatap.
Sadoha dengan marah.
Oh, jangan marah.
Aku di sini hanya untuk menawarkanmu pertemanan.
Aku mantra ajaib dan bersama.
Kita akan dapat menyerang Mirako.
Dan memerintahnya seperti raja.
Hanya kau dan aku. Hehehe.
Aku tidak akan pernah mengkhianati.
Saudaraku. Oh, jangan.
Bodoh, kakakmu mengusirmu.
Dari rumahmu sendiri.
Apa kau tidak mengerti? Pegasender.
Menginginkan tahta untuk dirinya sendiri.
Kembali ke tanah Mirako.
Kelelawar yang mengantuk yang mendengar.
Segala sesuatu dari seorang penjaga.
Pergi menemui Pegasender dan.
Menjelaskan semua yang dia dengar.
Raja yang bijaksana.
Arion tidak bersalah dan begitu.
Adikmu tidak ingin mengganggu tidurmu.
Dan karenanya menunggu sampai pagi.
Untuk menyampaikan kabar kepadamu.
Malu. Dia memandang.
Doralo dan berkata.
Doralo, aku telah membuat kesalahan.
Besar. Ayo kita pergi.
Dan jemput adik kita kembali.
Kau bisa mengambil nyawaku.
Tetapi aku tidak akan pernah percaya kau.
Dan berbalik melawan saudaraku sendiri.
Baiklah kalau begitu.
Kau membiarkanku tidak punya pilihan.
Sihir hitamnya dan mengarahkannya.
Ke Arian. Tetapi Naina.
Melangkah tepat di depannya dan menerima.
Saat itu, Pegesender dan Doralo.
Tiba dan melepaskan energi besar.
Dari tongkat mereka.
Penyihir jahat bersama dengan Sadoha.
Sekaligus berubah menjadi.
Pegasender dan Doralo mendarat di dekat
Arion yang terus menangisi.
Pegasender dengan tongkat sihirnya.
Menghidupkan kembali Naina.
Dan dia perlahan membuka matanya.
Erin sangat gembira.
Terima kasih banyak, Kakak.
Jangan berterima kasih.
Padaku karena aku.
Yang harus disalahkan karena mengasingkanmu.
Tanpa memberi kau kesempatan untuk berbicara.
Kau melakukannya seperti.
Raja, dan itulah mengapa kami.
Dan Arion saling berpelukan.
Aku sangat senang kau bertemu.
Kembali dengan saudaramu, Arion.
Sekarang tolong izinkan aku untuk.
Pergi. Kau tidak bisa pergi.
Aku jatuh cinta padamu.
Aku juga mencintaimu, Arian.
Tapi aku bukan.
Milikmu. Aku seorang.
Manusia yang telah menyebabkan kau punya.
Banyak masalah. Tolong kembali.
Ke kerajaanmu dan temukan.
Centaurus yang cantik untuk dirimu.
Air mata keluar.
Dari mata Arion dan Naena.
Aku bukan Centaurus lagi.
Aku seorang manusia.
Dia tidak akan mendengarkan aku.
Itu benar sekali.
Sambil berkata, Pegasender.
Memindahkan tongkatnya untuk memanggil.
Mulai berputar dan sosok.
Yang dikelilingi oleh angin yang berputar.
Pegasender yang luar biasa.
Mengapa kau memanggilku?
Merebut seluruh kerajaan Putri Naina.
Dan orang-orang yang dicintainya.
Aku ingin kau mengembalikan semuanya.
Kau juga akan memberitahu.
Ayahku, sang raja, bahwa putri itu.
Baik-baik saja dan akan menikahi.
Adik lelakiku Arion.
Beritahu mereka bahwa aku telah.
Mengundang mereka ke pesta pernikahan.
Raja Tornado mengangguk.
Dan menghilang. Putri
Nena segera melompat kegirangan.
Dan memeluk Pegasender.
Pegasender tetap diam.
Dengan wajah yang lurus.
Demikian pula Arion.
Arion kembali kekuatan gaibnya.
Dia bisa berubah menjadi.
Centaurus dan seorang manusia.
Kapan saja dia mau.
Pernikahan itu diadakan segera.
Dan semua orang di tanah.
Mirako sekali lagi bahagia.
Dan untuk Peggy Sender.
Dia tidak akan pernah lagi menarik.
Kesimpulan sebelum mengambil keputusan.